Sebagai salah satu rekanan dalam Koalisi Indonesia Bersatu.
Partai Golkar menyebut sudah berkomunikasi soal lengsernya kepemimpinan Suharso Monoarfa di P3.
Wakil Ketua Umum Korbit Komunikasi dan Informasi Partai Golkar Nurul Arifin menilai.
Partainya tidak khawatir hal ini akan berpengaruh pada solidnya koalisi.
Sebab PLT Ketua Umum P3 yakni Mardiono merupakan koordinator KIB dari pihak P3.
Kalau soal P3 kami tidak ingin ikut campur dalam persoalan internalnya.
Kita akan menunggu wait and see saja.
Tapi bahwa PLT yang sekarang adalah salah satu inisiator dari KIB.
Kalau kita sih ngelihatnya ya kita berpikir positif ya, berpikir positif.
Karena memang koalisi partai juga di mana-mana diperlukan begitu.
Nah, tinggal kita akan melihat saja bahwa kami berharapnya KIB akan terus solid ya.